Gokil nih masyarakat Indonesia.
Di saat negara lain lagi pada struggle nih ekonominya,
Kita konsumsinya masih tetap tinggi.
Yang harganya juta-jutaan itu.
Ludes hanya dalam waktu 15 menit.
Antriannya bisa sampai sepanjang ini.
Padahal katanya ekonomi lagi lesu.
Nah, kedua fakta ini menunjukkan kepada satu hal nih sobat.
Bahwa masyarakat Indonesia masih memiliki kepercayaan diri.
Tapi, kondisi seperti ini sebenarnya bagus nggak ya?
Pertumbuhan ekonomi Indonesia pada kuartal ketiga 2020.
Selain karena komoditas kita yang masih dicari.
Dan sektor ekspor yang terus menjanjikan.
Dalam ekonomi, setiap uang yang kita belanjakan.
Adalah pendapatan bagi orang lain.
Nah, dengan terus berbelanja dan menjaga pola konsumsi,
Berarti kita telah membantu ekonomi terus berputar.
Tetap bijak dan jangan boros.
Maka dari itu, buat yang punya penghasilan berlebih nih,
Apalagi sobat yang berada di kelas menengah ke atas.
Mari jaga daya beli dan konsumsi.
Khususnya pada produk-produk lokal.
Atau beli kebutuhan sehari-hari di warung-warung kecil.
Biar ekonomi kita terus membaik.